Kurang dari sepekan hari Idul Fitri, puluhan ribu pemudik yang menggunakan kendaraan sepeda motor.
Sudah melintasi ruas jalan Pantura Karawang, Jawa Barat. Hingga Selasa pagi, setiap jam tercatat
Pemudik yang menggunakan sepeda motor melintas di depan Pos Pamudik Tanjung Pura Karawang.
Masih banyak pemudik yang menggunakan sepeda motor, membawa anaknya dan barang bawaan yang
Lebih. Mereka melakukan hal itu demi untuk menghemat ongkos perjalanan mudik. Eh?
Sumedang. Dari mana, Kang? Dari mana? Dari Cikarang. Dari Cikarang. Kondisi jalan mulai gimana nih, Kang? Udah mulai ramai atau?
Belum ya, Kang? Sudah mulai rame. Ini bawa sama siapa aja, Kang?
memudik menggunakan ledah dua
dibawa kepada musik

Menggunakan roda 2 dan situasi himbauan kepada
Mudik karena musim hujan diharap.

Yang sudah melintasi wilayah Kabupaten Karawang menuju Cirebon dan Jawa Tengah.
Rata-rata mencapai 63.000 dalam waktu 12 jam.
Situasi Pelabuhan Ciwandan, Kota Cilegon, Banten dipadati oleh kedatangan ribuan pemudik yang menggunakan kendaraan roda 2.
Situasi kepadatan ini terjadi sejak Selasa dini hari.
Para pemudik memenuhi akses jalan jalur lingkar selatan Kota Cilegon dan memenuhi area kantong parkir pelabuhan yang tersedia.
Para pemudik sengaja memilih melakukan perjalanan dari daerah asal malam hari.
Agar tiba di Pelabuhan Bakauheni Lampung pada pagi hari.
Sehingga saat melakukan perjalanan ke daerah tujuan lebih aman dan nyaman.
Para pemudik mengaku
Sepanjang perjalanan dari jalur arteri sejak Jakarta melintasi wilayah Tangerang dan sampai di wilayah kota Cilegon sudah ramai hingga diakses ke pelabuhan.
Data rekapitulasi sementara Otoritas Pelabuhan.
Dalam 24 jam terakhir,
Sebanyak 8.285 pemudik yang menggunakan sepeda motor sudah diseberangkan ke Pelabuhan Bakauheni, Lampung.
Tim Liputan CNN Indonesia.